Jadi kalau munggahan itu kita benar-benar jor-joran gitu.
Udah mau terbang ke Korsel menemui timnas, tapi meluangkan waktu dulu ya untuk kita ya.
Tapi kita bisa bikin baterai sama-sama.
Tapi apa kemudian dampak bisnis yang akan
Adalah suhu maksimum yang kita bisa nyaman.
Pantun belum nih buat nih orang nih kayaknya.
Yang tentu di dalamnya tidak terlepaskan dari jabatan Pak Muldoko.
insight ke desi anwar akan segera kembali
Terutama yang di luar Melbourne ini.
Presiden terpilih Prabowo Subianto berencana membentuk klub silaturahmi presiden atau Presidential Club.
Langsung saja kita berbicara dengan Bagus Hermanto, CEO Porsche Sprint Challenge Indonesia.
Terima kasih sekali, Bapak Jack.